Angin puting beliung merusak puluhan rumah di Kabupaten Ciamis, Jawa Barat.
Seorang warga terluka akibat tertimpa atap rumah.
Rekaman video amatir ini mengabadikan angin puting beliung yang melanda kawasan Ciamis, Jawa Barat.
Tepatnya di Kecamatan Kawali, Senin petang.
Kencangnya tiupan angin menyapu pepohonan dan rumah warga yang dilalui.
Sedikitnya tiga kecamatan, yaitu Kawali, Lumbung, serta Kecamatan Cisaga.
Terdampak angin puting beliung ini.
Kecamatan Cisaga yang berbatasan langsung dengan kota Banjar terdampak paling parah.
Berdasarkan data pemerintah Kecamatan Cisaga, ratusan pohon tumbang dan 72 rumah rusak.
Seorang warga bernama Yayah tertimpa reruntuhan atap dan mengalami retak tulang bagian bahu.
Korban juga harus mengungsi ke rumah kerabat akibat rumahnya hancur.
Setelah dihitung oleh Pak Kepala Desa dengan perangkat dan petugas dari BPBD.
Yang kami data baru 72 ya, Pak Kuwu.
Rumah dari 72 itu masih belum bisa ditentukan.
Yang berat, yang sedang berapa belum bisa ditentukan.
Sebuah kandang ayam yang tak jauh dari permukiman warga juga ambruk dan rata dengan tanah.
Angin kencang ini juga menyebabkan pasokan listrik terganggu dan padam total hingga Selasa siang.
Ratusan warga yang terdampak terpaksa mengungsi.
Kejadiannya kemarin gimana, Bu?
Itu gimana, Bu? Hujan atau apa? Hujan, angin. Orang iya, Petir, iya besar. Besar anginnya, Bu? Ada.
Sama anak, suami nggak ada.
Di tengah, di rumah di tengah.
Dinya terus ieu apa kubra.
Iya, lompat ke dapur.
Pada aya emperna nu alit pendek gitu.
Ngumpet ke dapur.
Sama siapa Ibu waktu itu?
Genepan bae sareng murangkalih.
Nggak ada luka, nggak ada yang luka.
Enggak, teu aya.
nggak ada ayah
Besar. Uh.
Kacida.
Ada mun hidung wih.
Muter anginnya.
Petugas kepolisian dan TNI dibantu warga sekitar masih berusaha memindahkan pohon yang menimpa rumah warga.
Petugas juga membangun tenda pengungsian untuk korban yang rumahnya rusak berat.
Deden Rahadian, Ciamis, Jawa Barat.